Saya harus membantu guru lain.
Jadi kita sekarang buka halaman 120.
Nanti saya kembali lagi.
Iya, Pak Amir, ada apa?
Loh, kok ada apa?
Bukannya tadi ibu nyariin saya?
Tadi Ian bilang katanya.
Terus bilang Bu Devi minta tolong.
Kayaknya Pak Amir dikerjain muridnya nih.
Lo udah pacaran sama Boy?
Sejak kapan jadiannya?
Sejak kapan itu jadi urusan lo?
Bukan urusan lo kan?
Udah deh lo jadi orang.
Gak usah kepo.
Sama urusan gue.
Udah ya, gue mau cabut.
Sini.
Gue sama Meli barusan denger langsung.
Kalau Angel sama Boy udah pacaran, ya Allah.
Iya sih emang.
Gue juga tadi lihat.
Boy sama Angel lagi berduaan.
Terus kayak mereka mesra banget gitu.
Sayang-sayang terus gitu loh ke Boy.
Ya udahlah, bodo amat.
Bagus dong kalau dia udah pacaran sama Angel.
Jadi kan akhirnya kita semua.
Tahu kenyataannya kayak gimana.
Gue juga udah punya bukti bahwa.
Dengan gue tahu kayak gini.
Gue jadi gak akan.
Gue jadi gak akan percaya sama omongan gombalnya Boy.
Dan gue berjanji.
Gue gak akan pernah percaya rayuan gombalnya Boy.
Lagi. Gue ke toilet bentar ya. Lo bener.

Pacar. Tembak tidak ya, tembak tidak ya.

Gue perhatiin, gue baik-baik, gue tanya dia.
Kenapa? Malah dijutekin. Cantik.

Selamat pagi, Dek.
Kamu tahu kesalahan yang kamu lakuin?
Nggak tahu, Pak. Tapi saya minta maaf, Pak, kalau saya salah, Pak.
Maaf, maaf. Kamu saya tilang karena kamu sudah menerobos lampu merah.
Pak, saya kan robos lampu merah nggak tahu, Pak.
Dan saya juga mau buru-buru berangkat ke sekolah, Pak, takut telat.
Saya tidak menerima alasan apa pun.
Kalau kamu gak mau telat, kamu harus datang lebih pagian.
Jangan melanggar lalu lintas.
Mana surat-surat kamu? Cepat.
Ini kan surat-surat saya lengkap ya, Pak.
Berarti saya bebas dong, saya boleh berangkat ke sekolah sekarang.
Maaf dek, kamu tetap saya tilang.
Minggu depan kamu harus ikut sidang pengadilan ya.
Gue kena tilang.
Ini bubur pesanan kamu.
Aku beli ini perjuangannya besar loh, sampai aku kena tilang.
Makasih ya sayang.
Untung guru aku belum masuk kelas.
Jadinya aku bisa makan dulu deh.
Gak sia-sia perjuangan aku beliin bubur itu buat kamu.
Karena kamu berikan senyuman termanis kamu buat aku.
Nanti waktu istirahat ajakin Haikal ketemuan ya.
Sama aku, Megan, Cindy.
Soalnya ada yang mau aku omongin.
Yaudah, sekarang aku masuk ke kelas dulu ya.
Soalnya Pak Amir kayaknya udah dateng deh.
Kamu tau lah Pak Amir kan orangnya kelewat rajin.
Di sekolahan ini.
Selain belajar soal pelajaran,
Kita juga harus belajar saling harga menghargai satu sama lain.
Cara kita beretika.
Sembarangan aja permisa-permisi.
Ini jam pelajaran udah mau kelar.
Emangnya kamu pikir ini sekolah engkong kamu?
Sekolah bapak kamu.
Maaf, Pak, saya telat. Tadi saya
Ah, alasan aja kamu, Yan.
Semua juga tahu.
Saya juga tahu kalau kamu telat.
Kamu berdiri di depan situ.
Maaf Pak, tadi tuh saya telat karena saya ketemu sama Bu Devi.
Terus saya dipanggil sama Bu Devi.
Bapak mau tahu nggak kata Bu Devi apa?
Bu Devi nitip salam sama bapak.
Katanya dia ngajak ketemu Bapak di kelas 11 tuh.
Berhubung saya harus membantu guru lain.
Jadi kita sekarang buka halaman 128.
Nanti saya kembali lagi.
kalau bisa oke
From Saxony, the title is Irene Oblast.
Iya, Pak Amir, ada apa?
Loh, kok ada apa?
Bukannya tadi ibu nyariin saya?
Tadi Ian bilang katanya.
Terus bilang Bu Devi minta tolong.
Kayaknya Pak Amir dikerjain muridnya nih.
Ada yang bisa saya bantu, Bu?
Dengan senang hati.
Pak Amir baik banget.
Ada lagi? Permisi, Bu.
Maju kamu ke depan.
Kamu nggak di mana nggak di mana bikin masalah aja.
Kamu berdiri di depan sampai jam pelajaran selesai.
Ah, Kal.
Gue pengen ngomong sebentar dulu sama Ian.
Ya.